Ya, virus corona 2019 atau nCoV ini telah menyebar dari kota Wuhan, Provinsi Hubei, Tiongkok ke berbagai wilayah, bahkan hingga ke lintas benua.
Dan kami akan mengajak Anda untuk mengetahui apa sih sebenarnya novel coronavirus dan sejauh mana penyebarannya.
Ya, kita akan bersama-sama mengenal virus ini.
Dan menurut WHO, jenis virus corona terbaru ini masih satu keluarga dengan virus corona penyebab dari SARS dan juga MERS.
Selain itu, para peneliti juga menduga bahwa ular memang menjadi hewan liar yang paling mungkin untuk menjadi inang dari virus 2019 nCoV ini.
Dan penyakit ini pun diklasifikasikan sebagai penyakit yang ditularkan dari hewan ke manusia sebelum kemudian bisa juga menular dari manusia ke manusia.
Hal inilah kemudian yang ditakutkan karena memang penyebarannya bisa dilakukan.
Salah satunya adalah jika seseorang yang terjangkit virus corona ini kemudian bersin begitu atau batuk, kemudian droplet-droplet yang ia hasilkan menempel dan kemudian bisa juga tersebar atau menularkan kepada manusia lainnya.
Namun bagaimana virus corona terbaru ini bisa beradaptasi di hewan berdarah dingin seperti ular yang memang dimungkinkan menjadi inang dari virus ini?
Juga sebagai mamalia berdarah panas seperti manusia, ini masih menjadi misteri ya.
Dan kita akan lihat bersama ini bagaimana kemudian sebaran virus dari 2019 nCoV ini.
Yang pertama, kita tahu bersama bahwa pusatnya adanya di Wuhan, diduga berasal dari pasar seafood Wuhan Huanan yang kini memang telah dinyatakan ditutup oleh pemerintah di sana.
Dan dalam beberapa minggu virus ini juga sudah cepat tersebar ke banyak wilayah-wilayah di Tiongkok.
Kita bisa lihat ada.
Beberapa bagian atau beberapa negara bagian yang ada di Tiongkok ini.
Dan tidak hanya itu saja, penyakit ini juga telah menyebar hingga ke luar negeri.
Seperti di antaranya menuju ke Hong Kong, kemudian ada juga temuan kasus di Taiwan, Jepang, Korea Selatan, Thailand, Vietnam, Singapura.
Dan yang terjauh adalah di Washington, Amerika Serikat.
Sebagian besar pasien di luar negeri ini terinfeksi dari virus ini memang salah satu yang terjadi adalah setelah melakukan perjalanan dari Wuhan.
Memang diketahui memiliki bandara berskala internasional.
Di mana terdapat penerbangan ke 109 destinasi di 20 negara serta 77 penerbangan dalam negeri.
Nah, selain itu pelabuhannya pun memang terbilang besar ya yang ada di sana.
Selanjutnya kita akan lihat.
Bagaimana kemudian data terakhir dari orang-orang yang terinfeksi dari virus ini?
Ini data yang telah kami himpun dari WHO, CDC, NHC.
Dan juga Ding Xianhuang.
Di mana ada 881 orang yang sudah dinyatakan terjangkit virus ini.
Di mana 26 di antaranya ini adalah meninggal dunia.
Dan Provinsi Hubei menjadi lokasi pertama virus menyebar dan menjadi wilayah dengan jumlah korban terbanyak.
Yakni tercatat 549 orang terinfeksi.
Di mana 31 orang kemudian bisa pulih setelah mendapatkan penanganan.
Dan 24 orang lainnya meninggal dunia.
Sementara itu ada dua orang lain yang meninggal.
Dunia ini berasal dari Provinsi Heilongjiang dan juga Hebei.
Kita bisa lihat ya di sini, kita kalau lihat berarti Tiongkok menjadi memang yang terbesar.
Kemudian Amerika Serikat dengan satu orang.
Ada juga Singapura, Korea Selatan, dan jumlah ini juga memang per hari ini atau per saat ini.
Di tanggal 24 Januari 2020 dan ini masih akan terus berkembang.
Karena masih terus diteliti di beberapa.
Daerah termasuk di antaranya di Indonesia.
Beberapa tahun ini memang muncul sejumlah virus yang mengakibatkan penyakit-penyakit baru.
Seperti di antaranya Severe Acute Respiratory Syndrome atau SARS.
Dan penyakit ini pertama kali muncul pada tahun atau pada akhir 2002 di Provinsi Guangdong, Tiongkok.
Penyakit ini juga menjadi salah satu penyakit yang pertama kali ditemukannya di Tiongkok.
Sama seperti virus corona ini ya.
Penyakit baru yang sekarang tengah merebak ini.
Penyakit ini pun disebabkan oleh coronavirus.
Sama seperti yang ada sekarang.
Virus ini menyebabkan atau gejala-gejalanya itu adalah demam, batuk, sakit kepala.
Seperti di antaranya penyakit flu.
Dan hingga Juli 2003 diketahui sudah ada 8.098 orang yang terinfeksi.
Penyakit ini, penyakit SARS ya.
di mana tujuh ratus tujuh puluh empat di antaranya ini meninggal
Di antaranya ini meninggal dunia.
Selain itu, penyakit serupa.
Yang disebabkan oleh virus.
Sejenis atau serupa?
Yang juga mencekam dunia.
Adalah virus MERS.
Di mana kasus pertama MERS ini pertama kali dilaporkan di Arab Saudi.
Dan disebabkan oleh virus MERS-CoV.
Dan dari datanya saat terjadi pada sekitar tahun 2012.
Ini ada 2.428 orang yang terinfeksi.
Dan 838 orang kemudian dinyatakan meninggal dunia.
Dan tersebar di 27 negara.
Dan yang terakhir ini adalah virus yang juga mencekam dunia.
di tahun dua ribu lima belas
Dan ini transmisinya.
Atau dilakukan oleh atau melalui nyamuk Aedes aegypti.
Dan menyebar di
Afrika, Asia Tenggara.
Dan juga negara Kepulauan Pasifik.
Ini menyebabkan berbagai gejala.
Di antaranya adalah demam, batuk, kesulitan bernafas.
Gagal ginjal hingga kemudian masalah pencernaan.
Dan sejak September 2012 ditemukan pula.
Dengan total orang yang meninggal dunia akibat kasus ini mencapai 838 orang.
Virus-virus atau penyakit-penyakit yang ada.
Oleh karena itu kita juga harus waspada di antaranya.
Pastikan bahwa Anda selalu menggunakan masker ketika bepergian.
Dan pastikan selalu mencuci tangan Anda ketika ingin melakukan aktivitas.